Bang, jangan kayaknya tuh. Lihat, lihat, tidak, tidak, pasti.
Nah, jadi ngambek sih naon? Aing nanya ngambek. Kamu juga nanya.
Tunggu, tunggu. Oke.
Dadah, dadah Reva.
Ada apaan sih di luar?
Tuh kan bener, dugaan gue emang selalu bener.
Surti teh mau taruh ke belakang.
Tahu banget nih.
Ini tangga pasti ada di balkonnya Reva.
Ya kan? Balkon kamarnya Reva supaya tadi Reva itu nggak ketahuan sama.
Papinya. Kalau dia emang pergi dan nontonin Boy. Iya kan? Enggak. Dia emang pergi kan tadi? Enggak pergi. Jawab jujur. Enggak. Sur.
Jawab jujur. Nggak jawab, nggak jawab jujur. Apa sih si nyomud teh? Oh, nggak mau ngaku lo ya, Surti. Sekarang juga.
Masuk. Mas. Mas, taruh tangannya di situ. Ada apa ini? Surti, ngapain kamu malam-malam bawa tangga?
Ini Mas, tadi aku keluar mergokin Surti lagi ambil tangga di balkon kamarnya Reva. Karena
Reva baru pulang.
Dari hall tempat pertandingannya Boy. Benar kan, Mas? Surti ini bohong, dia bersekongkol sama Reva.
Jadi ternyata yang kita lihat di TV itu emang bener Reva, Mas.
Iya, itu Reva. Wah, berarti Reva tadi pura-pura tidur.
dong kalau gitu
Bukan mirip Reva.
Atau siapalah, emang bener Reva itu yang di TV.
Jawab pertanyaan Bapak dengan jujur. Benar, itu adalah
Tangga yang dipakai Reva untuk naik ke kamarnya.
Enggak, beneran enggak.
Eh, gak mau ngaku.
Ngaku. Enggak, orang bener.
Ya iyalah Mas, dia nggak mau ngaku karena dia.
Emang bersekongkol sama Reva, Mas. Mana mau dia ngaku. Bener kan, Mas, selama ini omongan aku ke Mas?

Selalu bersekongkol dengan Reva, Mas.
Buat ngerjain kita berdua.
Ketahuan kan lo?
Ini gak ketahuan lo bilang.
Orang Surti mau simpen aja kok. Eh.
Kalau kamu bohong.
Bapak akan laporkan kamu ke polisi.
Biar kamu dipenjara seumur hidup.
Penjara seumur hidup.
Bisa kamu dipenjara seumur hidup.
Kalau kamu berbohong dan kamu gak ngaku sekarang juga.
Mas, telepon aja, Mas.
Aduh, aduh, jangan.
Tita jangan di penjara.
Surti teh yang ngebantu.
Tangga ini dipakai Reva untuk pergi keluar dengan diam-diam ke hall tempat Boy bertarung.
Ikut tinggalin tangga, ikut sekarang.
Lu kenapa nggak coba panitia aja buat halo-halon raya?
Mana tahu dia bisa dengar.
Pakai speaker.
Iya, pakai speaker.
Eh, Mas.
Mas, saya boleh minta tolong nggak untuk informasiin loudspeaker?
Eh, ah, batu maros.
Lihat Neng Raya?
Rambutnya panjang, perempuan, kira-kira umur 17 tahunan lah.
Oh, wow, tidak ada.
Ah.
Ada orang parkir.
Tah, cik.
Kang, punten ya mau nanya.
Ngelihat perempuan tingginya segini.
Rambutnya panjang, cantik mukanya.
Kang, jangan percaya sama dia lah.
Mukanya tragis kayak begini.
Dari tadi juga banyak perempuan yang keluar masuk di hall ini.
Tapi satupun saya nggak ada yang ingat, Kang.
Ada cirinya nggak kira-kira, Kang?
Cara mengingatkannya teh.
Ingat, Kang. Nah, kayak begini sana. Oh. Ya.
Kang. Bang, jangan kaya.
Nya tuh.
Lihat, lihat, tidak, tidak.
Udah saya nggak lihat, Kang.
Nah, jadi ngamuk sih.
Aing nanya ngambek. Kamu juga nanya maksa.
kamu juga nanya mangsa

Ada saudari saya.
Ditunggu Mondi.
Sekretaris Kepada.
Saudari Raya, ditunggu Saudara Novi Dah.
Si Kemot sampai minta bantuan sama panitia untuk mengumumkan si Raya.
Cik, cik, cik, coba dong.
Bilangin bahwa kita tidak bisa menemukan Neng Raya.
Anyar pisan. Euy.
Abah.
Makasihnya nanti dulu.
Ini yang masukin siapa?
Alhamdulillah beneran ini mah teh.
Udah boleh bilang makasih.
Oh, boleh, San.
Makasih udah nolongin saya.
Atuh kalau bukan saya siapa lagi sih?
Kita teh belum bisa menemukan Neng Raya.
Eh, atuh pakai mata.
Nyarinya sardung ah.
Kita teh nyarinya bukan pakai mata saja.
Pakai kaki dua, tangan dua, kulilingan.
Tapi tidak ketemu terus Abah ini teh.
Aduh, aduh, aduh, saya hariwang ini.
Ya udahlah, saya ke sana, saya ke sana lah.
Oh ya tuh.
Si Abah rek ka dieu.
Jangan deui atuh sia teh teras terus.
Teras terus nah, riwa dada.
Ya, saya ke sana lagi.
Punten teh ya.
Saya tidak bisa lama-lama lagi di sini.
Saya harus cari.
Orok saya belum ketemu.
Teman-teman sudah cari ke sana ke sini tapi belum ketemu juga.
Yaudah saya bantuin cari ya.
Aduh, tidak usah.
Teteh sama Nadia masuk mobil pulang.
Udah malam, biar si Neng urusan saya ya.
Bener gak apa-apa?
Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada dia.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
terima kasih nadia ya
hati hati di jalan